Zulfaryadi alias Adi, seorang guru honorer di sebuah pondok pesantren di Kecamatan Moro,
Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau, terpaksa berurusan dengan polisi. Penyebabnya, ia diduga
Menganiaya murid sendiri. Ia dilaporkan telah mencambuk korban menggunakan kabel listrik.
Hingga korban mengalami luka di leher dan punggung. Menurut keterangan polisi, kasus
Penganiayaan itu terjadi pada 4 Desember di lapangan olahraga Pondok Pesantren. Kepada
Polisi tersangka mengaku kesal karena korban berulang kali tidak mau melaksanakan tugas.
Kan terkait dengan setoran hafalan, sehingga beberapa kali terus berulang-ulang sehingga.
Si guru ini kesel, kemudian melakukan penganiayaan dengan melakukan pencabukan ya dengan kabel yang.
Kabel listrik yang ada itu sekitar 10 kali. Tersangka berdalih murid tersebut sudah beberapa
Kali melakukan pelanggaran dan mengabaikan teguran lisan sehingga ia terpancing memukul.
Anak ini memiliki kasus yang kalau seandainya diketahui oleh pimpinan, anak ini akan dikeluarkan, bisa dikeluarkan. Jadi saya simpan sendiri, gitu kan. Maksud saya biar dia bisa berubah.
Tapi karena ditambah-tambah.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam hukuman 5 tahun penjara sesuai Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2000.
Tentang perlindungan anak. Sementara sang murid yang mengalami trauma kini masih dalam
Pemulihan akibat luka di bagian leher dan punggung.
Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau.